Kamu kayak punya rahasia.
Astagfirullahaladzim, Ma. Rahasia apa, Ma?
Makanya kamu gak kasih tahu, kan rahasia.
Enggak, Mak. Aceng tuh cuma kasihan sama emak.
Emak udah capek ngurusin rumah tangga di sini.
Nyuciin bajunya Edward, setrikain baju Edward.
Aceng cuma nggak mau emak sakit.
Sekarang Mama makan ya, cobain ya.
Kamu gak racunin kan?
Mak, mak kenapa sih begitu suujon terus sama Aceh?
Apa yang mau saya tebang?
Dulu ngitung belanja bulanan masih bisa.
Sekarang apa-apa serba diirit-irit.
Setiap minggu ada saja barang yang naik.
Kemarin telur seperempat masih 18.000.
tadi pagi rp dua puluh tiga
Kalau tidak pintar-pintar, uang belanja sebulan bisa habis hanya dalam waktu seminggu.
Mau bilang sama Esi tapi kasihan si Esi di sana capek kerja.
Harga cabai ngalah-ngalahin harga daging.
Iya, Kum. Saya kasihan sama Jeniper.
Dia nggak bisa makan kalau nggak ada sambal.
Mau beli seperempat, cabenya kurang.
Mau beli setengah kilo, duitnya yang nggak cukup.
Mau beli semuanya, uang belanja besok ya mesti dikurangin.
Iya kan, Kum?
Kamu jangan ninggalin saya, Kum.
Ini bener nggak?
Saya periksa dulu ya, Cek.
Eh, mau minum apa?
Teh manis aja, Cek.
Ya udah tunggu bentar ya.
Ini teh angetnya diminum, Pak.
Makasih ya, Cek.
Jadi bisa selesainya teh kapan?
Oh ya, Cek. Nanti kalau ada yang lain mau keluar negeri, kasih tahu saya.
Iya, Pak, iya.
Oh ya, Cek. Sekalian saya minta nomor telepon Cengkong.
Berapa, Cek? Biar saya miss call.
Ingat, Cek, ini rahasia.
Saya Koswara.
Yang kemarin lihat rumah Bapak.
Katanya mau dijual.
Iya, ada yang mau beli.
Bapak teh mau jual berapa?
Biasa ya, Kang?
Ada yang mau pesen yang lain?
Sok atuh pada pesan mie, mau nggak? Mie.
Mangga, mangga sok.
Ada yang mau mie nggak?
Ada saya.
Ah, sok. Siapa yang mau mie?
Cek, pada mau mie tuh, Cek.
Oh, siapa yang mau pesen mie?
Cek, saya pesen mie rasa ayam bawang ya.
Saya, Ce, mie-nya satu, telurnya tiga.
Eh, adik kamu mentang-mentang ditraktir minta tiga.
Satu aja, Cek, telurnya.
Cek, jangan lupa ya, rasa soto mie satu.
Oh, sebentar ya.
Sep, sini.
Mau kopi? Ada gorengan juga, mie juga ada.
Alah, baru makan gorengan aja sombong kamu mah.
Eh, benar. Mau nggak?
Si Ujang ta sama si Asep buatin kopi juga ya.
Sok, ada yang mau nambah silakan, ayo, sok.
Saya yang bayarin, baru dari ATM nih, Jang. Banyak duit, cihuy.
Permisi, permisi, permisi, Mak. Masih panas, masih panas, Mak.
Nih, Aceh yang masakin mie kuah buat emak. Biar emak bisa makan dulu sebelum berangkat.
Ada telur mata sapi, kangkung, ikan, tahu tempe. Ini juga nasinya masih hangat, Mak.
Kamu kayak orang mau nandain, Ceng.
Nandain apa, Mak?
Kayak orang mau pergi jauh.
Mau pergi ke mana, Ma?
Ya kayak orang mau meninggal.
Mak, kenapa sih punya pikiran seperti itu, Mak?
Malahan Aceng udah ngasih uang ke Edward biar bisa jalan sama emak.
Biar emak bisa happy jalan sama cucunya.
Kamu kayak punya rahasia.
Astagfirullahaladzim, Mak. Rahasia apa, Mak?
Makanya kamu gak kasih tahu.
Enggak, Mak. Aceng tuh cuma kasihan sama emak.
Mak udah capek ngurusin rumah tangga di sini.
Nyuciin bajunya Edward, setrikain baju Edward.
Aceng cuma gak mau emak sakit.
Aceng sayang sama emak.
Sekarang Mama makan ya, cobain ya.
Kamu gak racunin kan?
Mak, mak kenapa sih begitu suujon terus sama Aceng?
Enggak atuh, Mak, gak mungkin Aceng racunin buat emak.
Sok kamu cobain dulu.
Aceng duluan yang cobain ya. Nah.
Eh, pakai piring atuh.
Masa emak makan bekas kamu?
Aceh nggak kenapa-napa kan?
Masa Aceng mau ngeracunin
Mak sekarang makan ya.
Makan yang banyak, biar emang gak sakit.
Ya, Aceng tinggal dulu ya, Mak.
Jaga kesehatan ya, Ma.
Aceng sayang emak.
Cek.

Kang. Coba pakai air putihnya, Ceu. Iya. Yang. Ini Kang mie-nya.
Cek, ini teh nggak ada yang lebih mahal.
Yang kayak di mall-mall gitu rotinya teh.
Nggak ada atuh, Kang.
Nanti mah adain ya.
Eh, pada tahu nggak?
Istri saya teh kerja di perusahaan pengemasan susu onta di Dubai.
Perusahaan besar eta teh.
Cek, buatin si Aceng kopi.
Nggak, Dan, makasih Dan. Lagi sibuk.
Yuk ah, semuanya duluan.